Kembali bersama The World Tonight, kita ke informasi olahraga.
Tim Piala Uber Jepang akhirnya keluar sebagai juara setelah di partai puncak menundukkan tim tuan rumah Thailand.
Jepang merebut piala lambang supremasi bulu tangkis.
Beregu putri ini dengan menang meyakinkan.
3-0. Tunggal pertama Jepang, Akane Yamaguchi membuka kemenangan Jepang setelah mendudukan Ratchanok Intanon 21-15 dan 21.
Ganda pertama Jepang Yuki Fukushima Sayaka Hirota mengandalkan keunggulan Jepang di partai berikutnya.
Bertemu pasangan Jongkolphan Kititharakul, Puttita Supajirakul.
Ganda putri nomor 2 dunia ini menang 21-18 dan 21.
Jepang akhirnya memastikan merebut Piala Uber tahun ini setelah tunggal keduanya Nozomi Okuhara menghentikan perlawanan Nichaon Jindapol.
Nozomi menang 2-1.